Saksikan film Kamu Tidak Sendiri 17 Februari 2022.
Bang, emak mau ke rumah.
Mak, temenin Tati belanja yuk ke Tanah Abang.
Kan kemarin udah.
Ya udah, sekarang temenin Tati bengong aja.
Kita lihat-lihat doang yuk.
Eh, yang
Lagi ngurus rumah, Beh.
Ya udah, kalau gitu gini dah.
Pesta ulang tahunnya kita siapin di
Lu beli kue, si Ojak nyiapin di rumah.
Kok di sini, Be?
Ini kan bukan rumahnya emak.
Ya kalau di rumah mak lu mah.
Berarti bukan kejutan dong.
Udah sana beli kue.
Yaudah, Tati pergi dulu ya, Be.
Tis, lu marah sama gue?
Gue gak sengaja nyebut Rika pas lu lagi nelpon istri lu.
Cak, cak, cak, cak.
Mau ke tempat emak.
Semalam kan gue udah omongin.
Kita bikin pesta ulang tahun mak lu.
Ya emang ini dia makanya ojak mau ke sono.
Ntar Tati juga ke sono.
Si Tati gue udah suruh beli kue.
Jak, pestanya di rumah lu aja.
Kita kasih kejutan jak buat emak lu.
Lu dandanin dah rumah lu.
Sekarang lu pindah rumah lo ya.
Gua mau ngundang teman-teman mak lu.
Rumah Ojak suprit, mau ngundang siapa aja.
Jadi dendeng juga kagak apa-apa.
Ya udah, lu sana, rapin dah rumah lu.
Mau ke mana, Mak?
Mau ke rumah.
Lo.
Bosen sendirian di rumah.
Tapi di rumah gak ada orang, Mak.
Boleh pinjam HP-nya bentar?
Mak mau ke rumah.
Yuk.
Mak, temenin Tati belanja yuk ke Tanah Abang.
Hah? Ngapain? Belanja lagi? Kan kemarin udah.
Ya udah, sekarang temenin Tati bengong aja. Kita lihat-lihat doang yuk.
Eh, ya ampun.
Bukan salah gue juga.
Terus salah siapa dong?
Yang jatuhin siapa?
udah rata n feeds anything di
Siapa, Bos? Gua kagak mau bilang.
Apakah sudah basi ya?
Gua mau ke kamar mandi dulu.
Gua nggak mau ini roti ketinggalan di kamar mandi.
Jadi lo jagain jangan sampai tangan lo nyentuh roti.
Bunga bener juga sih.
Kan tadi HP-nya gue kasih sama lu, pas HP-nya itu belum jatuh.
Iya, emang bener.
Berarti lo dong harus tanggung jawab.
Lah, kan lu yang nyuruh buat ambil HP-nya.
Tadi itu HP-nya mau diambil sama Bunga.
Berarti Bunga yang salah.
Terima kasih, selamat datang kembali di parkiran kami.
Masya Allah. Masya Allah.
Rotinya jadi begini.
Nih.
Bos tidak marah sama saya.

Lo terus tanggung jawab. Aduh, apa lagi sih?
Lah, kan gue jatuhin gara-gara disuruh dia.
Berarti lo sendiri yang salah.
Kan gue kasih HP-nya soalnya lo itu mau ngambil HP-nya.
Jadi itu tuh salah lo.
Berarti lo yang salah.
Gue foto lu soalnya itu buat bahan madu.

kepala ini s dentis
kepala ini mustahil
Kepala saya pusing, Bos.
Saya tidak sengaja.
Kepala saya pusing, Bos.
Ada tukang ojek berantem. Foto ah. Minggir. Apa sih lo? Kejar.